Kamu nganter kicimpring?
Iya, sama Cecep. Kang Murad juga ikut.
Kebetulan tadi lagi main ke kantor.
Hari ini Cecep harus nganter tiga dus.
Daripada Cecep bolak-balik tiga kali.
Jangan diingat-ingat terus.
Sekarang saya ingatnya harus balas dendam.
Ke orang-orang yang ngeroyok Taslim.
Kita main cantik.
Ah, kamu mah perempuan aja.
Yang barusan kamu bilang cantik.
Kita operasi senyap.
Nggak usah senyap-senyap.
Nggak lebih dari 10 orang.
Suruh baris di lapangan.
Nanti saya antri satu persatu.
Semua mau saya masukin.
UGD seperti Taslim.
Kita kan keluarga.
Taslim keponakannya Kang Murad.
Keponakan saya juga.
Keponakan Ujang juga.
Jangan dihabisin sendirian.
Harus dibagi tiga.
Uang iuran udah ditarik semua?
Kalau nanti siang?
Saya pergi dulu.
Uang dari pasar.
Saya mau tarik semua hari ini.
Saya sedang ada sedikit miss dalam bisnis.
Saya perlu pinjaman tunai.
Saya ada sertifikat tanah dan rumah buat jaminan.
Tapi uangnya saya butuhkan hari ini.
Sukanta. Ya, Kang. Sini.
Kopi? Belum. Ada apa, Kang? Ada pertanyaan. Pertanyaan apa, Kang? Ujang ke mana? Ngantar.
Cimpring. Bukannya Cecep yang nganter kicimpring? Hari ini Kang Ujang ikut.
Kantor juga sama temannya yang satu lagi yang badannya gede, terus mukanya kaku. Murad.
Iya, Kang. Kamu nganter kicimpring? Iya, sama Cecep. Kang Murad juga ikut. Kebetulan tadi lagi.
Main ke kantor. Hari ini Cecep harus nganter 3 dus. Daripada Cecep bolak-balik 3 kali, saya sama Kang Murad.
Ledang, ledang, ledang.
Kalapa. Ledang. Kalapa, kalapa, kalapa. Ledang, ledang, ledang.
Tasik, tasik, tasik. Tasik.
Otang mana? Pergi, ada urusan. Keponakannya ulang tahun.
Memang biasanya di sini boleh? Lagi kerja, terus pergi karena ada urusan? Biasanya boleh. Kita makan.
Bukan orang kantoran. Kenapa nggak bilang dulu? Bilang ke Tony, kan Tonynya juga gak ada. Kenapa?
Nggak bilang ke saya? Otang nggak mau ganggu. Kan tadi Akang berdua lagi santai di warung biaya.
Ditelepon juga nggak bisa.
Ini saya udah izin gak masuk kerja.
Mau cari Denny ke terminal.
Saya ke sini karena Denny nggak bisa ditelepon.
Udah 2 hari nggak datang ke terminal.
Duh, ke mana ya si Denny?
Tony, Denny, sama Boris.
Masih belum ada kabar.
Kalau nggak pulang ke rumah.
Kalau nggak pulang ke rumah.
Gak pernah nginep di rumah teman?
Atau nginep di rumah saudara?
Saudara yang mana?
Orang susah mah gak punya saudara.
Nggak ada yang ngaku saudara.
Nanti kalau saya ketemu sama Denny.
Saya suruh cepat pulang.
Iya, terima kasih sebelumnya.
Tapi kalau sebelum ketemu saya udah pulang duluan.
Tolong kasih tahu Denny.
Punten, namanya siapa?
Maaf, kalau Randy lain lagi ya?
Yang di terminal.
Temen Denny yang di terminal nggak ada yang namanya Randy.
Ada juga Tony.
Maksud saya itu Tony.
Bukan, Bu, saya Otang.
Lewat belakang pasar.
Nggak tahu, dia bilang bahaya.
Salah satunya tadi yang lari masuk ke pasar.
Ada bahaya apa yang kemarin nganter kecimpring?
Yang ngajar saya datang lagi buat teman dua besar-besar.